Penganiayaan ini terjadi pada 3 Juli lalu di Lembang Leatung, Kabupaten Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.
Dalam video tersebut, korban yang berusia 17 tahun disekap dan dianiaya oleh dua orang pelaku berinisial ML berusia 19 tahun dan RP 15 tahun.
Menurut polisi, motif pelaku karena sakit hati korban tidak mengembalikan uang pinjaman dari ibu pelaku.
Polisi telah mengamankan barang bukti pecahan kaca, sementara kedua pelaku telah ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka.
Berdasarkan keterangan saksi-saksi bahwa benar ini korban dianiaya dengan cara dipukul kemudian disekap.
Kemudian salah satu dari pelaku ini sempat memecahkan kaca pecahan botol minuman.
Kemudian pecahan tersebut dimasukkan ke dalam mulut korban.
Korban sempat dirawat di rumah sakit, namun saat ini telah berada di rumah.
Kedua pelaku dikenakan pasal 80 ayat 1 Undang-Undang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Dan untuk pelaku yang masih di bawah umur dilakukan diversi.
Tim Liputan CNN Indonesia.